Informasi berikutnya, Pengadilan Negeri Curup Rejang Lebong, Bengkulu Selasa pagi.
Menggelar sidang putusan terhadap 7 pelaku pemerkosaan dan pembunuhan seorang gadis 14 tahun.
Hakim memvonis 10 tahun penjara dan pelatihan kerja 6 bulan terhadap ketujuh pelaku.
Terdakwa pembunuh YY tiba di Pengadilan Negeri Curup pada pukul 10.32 waktu Indonesia Barat.
Persidangan yang dipimpin oleh Hakim Ketua Herni Farida.
Dimulai sekitar pukul 10.45 waktu Indonesia Barat dan digelar secara terbuka untuk umum di ruang sidang anak.
Tidak ada pengamanan yang menonjol di sekitar pengadilan.
Majelis Hakim telah menyiapkan surat dakwaan setelah setebal 200 halaman lebih yang disusun berdasarkan fakta hukum di persidangan.